Warga Kota Probolinggo belakangan ini diresahkan atas beredarnya status akun Facebook yang menghina Tuhan.
Tidak hanya itu, akun bernama Faridatul Jannah ini juga berisi kata-kata kotor dan makian.
MUI meminta polisi segera mengusut pemilik akun yang mengaku tinggal di Probolinggo.
Beredarnya postingan dari akun Facebook ini membuat kaget warga kota Probolinggo.
FJ, inisial pemilik akun ini mengunggah status dengan penghujatan pada Tuhan.
Pemilik akun Facebook ini mengaku bertempat tinggal dan bersekolah di sebuah SMK di Probolinggo.
Status ini menjadi viral di media sosial dan sudah dibaca 1.900 orang.
Warga mengaku kesal, apalagi pemilik akun terlihat seperti anak muda belasan tahun.
Karena perbuatan seperti menghujat Allah itu kan perbuatan tidak baik. Jadi supaya segera ditindak untuk pihak keamanan setempat atau Menkominfo untuk memblokir akun tersebut. Kecaman keras juga dikatakan Kiai Nizar Ali, Ketua MUI Kota Probolinggo.
Mengatakan pihak kepolisian segera melakukan investigasi pemilik akun Facebook ini.
MUI Kota Probolinggo akan memberikan rekomendasi kepada Komisi Kajian dan Penelitian.
Untuk melakukan kerjasama dengan pihak Polresta Probolinggo agar melakukan investigasi.
status status lain yang diunggahnya juga tak alah menghina
Status lain yang diunggahnya juga tak kalah menghina.
Seperti misalnya menghina orang miskin.
Di dalam album gambar, dia juga kerap memposting foto berbagai macam jenis narkotika.
Seperti sabu dan pil koplo.
Polisi sendiri mengaku telah berupaya melacak identitas pemilik akun ini.